Sementara itu, sejumlah warga yang tinggal di pesisir pantai di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Mengungsi ke desa di dataran yang lebih tinggi.
Mereka khawatir berita tentang tsunami yang akan terjadi minggu esok benar adanya.
Padahal pemerintah telah memastikan kabar tersebut adalah hoax.
Lapangan Lanud Rembige, Kota Mataram dipadati pengungsi baru.
Mereka datang dari pesisir pantai Kota Mataram, NTB.
Beberapa di antaranya masih membangun tenda pengungsian.
BMKG, BNPB, dan Polda Nusa Tenggara Barat telah mengklarifikasi.
Jika informasi tentang adanya gempa bumi besar dan tsunami yang menimpa Lombok pada 26 Agustus adalah informasi bohong.
Hingga Sabtu, BMKG telah mencatat 300 gempa susulan sejak Minggu 19 Agustus.
Setiap hari intensitas gempa menurun.
Gempa dengan magnitudo 4,5 hingga 5 masih dirasakan hingga Jumat pagi.
Malam ini karena orang tua takut di tanggal.
26. Apa yang terjadi?
Katanya isu kan.
Katanya air ombak akan naik katanya.
Sama gempanya melebihi 7.
Ya, dengar dari katanya berita, kadang FB.
Pernah dengar katanya BMKG itu cuma hoak.
Nah, tapi kenapa tetap pindah ya?
Ya, karena orang tua masih trauma.
Iya, iya pindah. Makanya saya bikinin tenda untuk orang tua.
Malam ini tumben ke sini soalnya ada isu katanya ada tsunami.
Dari orang-orang, soalnya semua tetangga semua pada kabur.
Baru kabur. Tapi sudah pernah dengar kalau ada konfirmasi?
Pernah kemarin, tadi pagi disiarkan sama kepala kampung di rumah.
Dengar kayak gitu-gitu, diem aja di dalam, diem aja di rumah. Gitu.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Mumtazah Catra Diningrat di Mataram, Nusa Tenggara Barat. Taza.
Sebelumnya ada berita hoaks mengenai tsunami.
Sehingga banyak warga memilih mengungsi.
Lalu bagaimana kondisi warga yang memilih untuk mengungsi?
Saat ini? Rian, di sejumlah titik tempat mereka mengungsi yang baru, misalnya di Kota Mataram ini ada beberapa titik, salah satunya tempat saya
bagaimana kondisi warga yang memilih untuk mengungsi
Ataupun hoaks terkait dengan gempa yang lebih besar lagi.
Dengan kekuatan 9 skala Richter katanya.
Dan juga ini akan menimbulkan tsunami yang nantinya akan menyisir kawasan pantai.
Namun sebenarnya Rian, warga ini sebetulnya sudah tahu bahwa berita ini adalah berita hoaks.
Karena sudah disiarkan juga oleh BMKG, oleh BNPB melalui media sosialnya juga.
Lalu juga disampaikan melalui kepolisian setempat.
Dan juga bahkan oleh kepala desa dan juga kepala dusun bahwa berita ini adalah berita bohong.
Namun kemudian warga karena memang sudah ada peer pressure.
Kalau saya lihat Rian, karena ada warga yang kemudian percaya, mereka kemudian mengungsi.
Jadi mereka yang sisa-sisanya ini karena kalau mereka tidak mengungsi.
Mereka rasanya ada rasa khawatir begitu malahan.
Jadi mereka terpaksa juga ikut mengungsi ke daerah yang lebih jauh.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini dulunya tidak seperti ini, Rian.
Taman Sangkareang.
Biasanya hanya ada kurang lebih maksimal 10 hingga 15 tenda saja di sini.
Namun saya lihat ini lebih banyak lagi tenda-tenda yang nampaknya akan lebih permanen.
Dengan ukuran yang lebih besar karena memang akan menampung keluarga-keluarga.
Yang lebih banyak dan mereka ini khawatir tanggal 26 saja.
Setelah tanggal 26 mereka berharap tanggal 27, 28 mereka sudah kembali ke rumah.
Seperti kita ketahui, Rian, hari ini adalah sudah terakhir, kemarin ya terakhir adalah.
Situasi tanggap darurat dan mulai hari ini memang sudah mulai transisi dari tanggap darurat.
Ke proses rehabilitasi dan juga pemulihan begitu.
Jadi diharapkan bahwa warga ini setelah tanggal 25 seharusnya hari ini sudah mulai rehabilitasi.
Namun faktanya yang saya lihat mereka masih.
Trauma dan masih memilih untuk mengungsi hingga hari ini, Rian.
Baik, Taza, terkait sudah selesainya masa tanggap darurat, lantas upaya apa yang akan dilakukan?
Untuk mempercepat proses rehabilitasi. Terlebih kalau kita perhatikan, seperti yang Anda katakan tadi,
Sepertinya warga belum berniat untuk kembali ke tempat tinggalnya karena justru malah masih
Termakan dengan kabar bohong atau berita hoax ini. Apa yang sudah Anda lihat langkah konkretnya?
Yang akan dilakukan oleh pemerintah setempat?
Kalau di beberapa titik, Ria, memang prarehabilitasi.
Ini sudah dilakukan, terutamanya di kawasan Pemenang.
Karena Pemenang ini bisa dikatakan gateway untuk masuk ke kawasan wisata Gili, Gili Trawangan, Gili Air.
Tapi untuk di beberapa daerah lainnya saya lihat ini baru pembersihan-pembersihan atau prarehabilitasi.
Untuk kemudian dibangun ulang. Hanya saja yang memang belum dilakukan di semua tempat.
Yang paling penting untuk saat ini yang saya pantau adalah trauma healing, Rian.
Sejauh ini trauma healing baru dilakukan kepada 2.500 orang saja.
Ini trauma healingnya dilakukan oleh para psikolog yang datang dari TNI, Polri,
Dari Kementerian Sosial, Kementerian dari Dinas Kesehatan dan juga dari relawan-relawan.
Sejauh ini yang terpantau dikatakan 2.500 orang saja yang sudah benar-benar mendapatkan trauma healing.
Masih lebih banyak lagi karena korban, Rian, yang mengungsi ini jumlahnya lebih dari 430 ribu orang.
Jadi banyak sekali PR-nya dari tim gabungan ini untuk memastikan bahwa masyarakat ini.
Semua yang mengungsi tidak lagi merasakan trauma.
Ini adalah satu tahapan pertama yang memang menjadi PR di masa rehabilitasi ini.
Tanpa adanya trauma healing ini, warga tidak akan kembali ke rumah.
Apalagi kalau melihat rumahnya masih retak, adanya ancaman-ancaman gempa yang mungkin akan terjadi susulan.
Walaupun memang secara trennya Rian, kalau kita lihat dari data BMKG ini trennya terus menerus menurun.
Kalau kemarin bisa sampai ratusan setiap hari gempa susulannya, per hari Jumat kita lihat angka gempa susulannya hanya 22 saja.
Total selama satu minggu ini hampir 300 gempa susulan dan sudah hampir tidak ada lagi gempa-gempa susulan yang terasa.
Terakhir gempa susulan yang terasa kemarin pada pukul 2 pagi, Rian.
Hingga hari ini belum ada lagi laporan terkait dengan gempa susulan yang benar-benar dirasakan oleh warga.
Itu yang pertama. Lalu yang kedua adalah perbaikan rumah.
Untuk perbaikan rumah di beberapa titik ini sudah dilakukan.
Namun kemudian memang verifikasi masih terus berlanjut.
Warga diperkirakan akan mendapatkan bantuan rehabilitasi.
Namun untuk verifikasi hingga Jumat kemarin ada 14.000 rumah, pemilik rumah yang telah diverifikasi akan menerima dana bantuan.
Namun kemudian untuk dana bantuan sendiri, Kementerian Keuangan baru siap untuk memberikan.
Ataupun pencairan dana untuk 5.000 rumah saja.
Jadi memang ada beberapa tahapan yang harus membuat masyarakat ini cukup sabar untuk kemudian menunggu hingga rumah mereka direhabilitasi.
Karena rehabilitasi rumah ini akan menjadi titik balik bagi masyarakat untuk kembali ke kehidupan normalnya.
Nah, bayangkan Rian, kalau misalnya mereka belum mendapatkan rehabilitasi rumah, ke mana kemudian mereka akan pergi?
Sejauh ini memang masalahnya adalah juga terpal dan juga ataupun tenda untuk mereka tinggal.
karena selama enam bulan proses pemulihan ini rian belum kita ketahui

Seluruh masyarakat ini akan kembali mendapatkan rehabilitasi rumah.
Sehingga mereka memerlukan tenda ataupun terpal untuk kemudian mereka tinggal di selama setidaknya 3 sampai 4 bulan ke depan yang cukup layak.
Tidak kemudian bisa menjadi rumah yang layak untuk sementara untuk mereka.
Yang ini menjadi PR juga bagi BNPB dan juga pihak-pihak terkaitnya, terutamanya dari Satgas Pemulihan ini, Rian.
Karena untuk saat ini BNPB sendiri baru memesan 5.000 tenda tambahan yang baru terpenuhi kurang lebih angkanya.

Jadi banyak sekali rumah-rumah ataupun tenda-tenda yang harus dipersiapkan juga oleh pihak terkait.
Untuk memastikan bahwa setiap warga ini mau kembali ke rumahnya mereka, memiliki tempat tinggal yang layak.
Karena di beberapa daerah seperti di Sembalia ataupun di Sembalun, Marian di sana cuacanya sangat dingin sekali.
Kalau malam 8 hingga 10 derajat Celcius, sehingga anak-anak dan juga lansia terutamanya mereka merasakan dingin.
PR-nya juga adalah untuk memastikan bahwa mereka ini bisa mendapatkan selimut dan juga kasur yang layak.
Agar mereka tidak mendapatkan sakit-sakit seperti flu ataupun sakit-sakit diare ataupun muntaber.
Ini MCK pun juga menjadi satu catatan bagi para instansi terkait yang nantinya akan melakukan rehabilitasi.
Jadi kalau kita lihat ini yang harusnya akan dilakukan selama proses rehabilitasi dengan catatan waktunya 6 bulan.
Namun prioritasnya kalau saya lihat memang ini dilakukan di lokasi lokasi yang paling terdampak parah.
yang ini yang paling terdampak parah

yang ini yang paling terdampak parah
yang ini yang paling terdampak parah

Kalau wisata memang kenapa menjadi fokus juga utama pada saat ini.
Karena agar wisatawan ini mau kembali, mereka harus melihat bahwa secara fisiknya di kawasan tersebut ini sudah benar-benar kembali.
Agar mereka secara mentalnya juga percaya bahwa kawasan ini sudah kembali menormal, tidak ada bahaya.
Kalau mereka melihat rumah yang masih hancur, mereka mungkin akan merasa masih ada bahaya, masih belum kembali normal.
Namun kemudian kalau ini sudah dikembalikan normal.
Dalam waktu yang lebih cepat, tidak sampai 6 bulan, diharapkan bahwa wisatawan ini akan mau kembali ke kawasan tersebut dan menganggap tidak ada yang terjadi di Pulau Lombok, semuanya sudah kembali menjadi normal dan kawasan ini kembali aman. Rian.
Taza, di tengah upaya akan melakukan rehabilitasi seperti itu, lantas juga apa yang akan dilakukan untuk mencegah, apakah itu imbauan terkait pencegahan berita hoax ini, serta bagaimana nantinya jika memang pelaku tertangkap, apakah ada sanksi tertentu yang akan diberikan?
Terkait dengan berita hoax, kita ketahui sendiri ini adalah kasus penipuan ya, Ria. Namun hingga saat ini memang dari pihak kepolisian belum menjelaskan apakah mereka akan mencari orang yang bertanggung jawab yang menyebarkan hoax melalui media sosial seperti Facebook ataupun Twitter dan juga Instagram.
Namun sejauh ini memang hanya ada himbauan-himbauan yang saya dengar dari pihak BNPB, BMKG secara masif mereka lakukan melalui media sosial mereka, lalu kemudian mereka sampaikan kepada BPBD dan juga para relawan.
Yang juga mereka berikan kepada informasi.
Kepada pihak kepolisian, kepada kepala desa, kepala dusun untuk disampaikan kepada warga agar warga mau percaya.
Namun ini kembali lagi kepada masyarakatnya, Rian.
Kalau masyarakatnya sudah percaya dengan hoaks, kemudian tidak ada lagi yang kemudian bisa menghentikannya kecuali masyarakat itu sendiri. Padahal memang sudah ada.
Mereka sudah tahu, Rian, sebenarnya ini adalah hoax.
Namun kemudian karena adanya peer pressure ini, yang satu percaya, yang lainnya pun mau tidak mau jadi terasa harus ikut percaya juga, Rian.
Makanya mereka mengungsi.
Kalau tidak, mereka tidak akan mengungsi sejauh ini.
Jauh dari rumah mereka.
Karena mereka untuk misalnya pindah, Rian, dari pesisir pantai, meninggalkan rumah mereka dengan adanya ancaman-ancaman misalnya kemalingan, Rian.
Yang masif juga terjadi di kalangan masyarakat ini beritanya.
Ini juga membuat mereka pun sebetulnya khawatir.
Namun kemudian untuk mereka sampai bisa mengungsi ke tempat yang lebih jauh ini pun juga mereka mengambil resiko ini juga.
Beberapa memang sebelumnya kita ketahui, Rian, adanya berita-berita bahwa kehilangan dan juga pencurian masif terjadi.
Namun kemudian ternyata menurut pantauan sejauh ini masih aman.
Di 2-3 minggu belakangan ini tidak ada pencurian karena memang rumah banyak yang hancur.
Banyak dari warga ini juga tinggal tepat di dekat dengan lokasi rumah asal mereka.
Mereka tidak mengungsi jauh-jauh.
Namun setelah ini adanya berita-berita hoax.
Tapi sejauh ini yang saya lihat seperti itulah fakta yang terjadi di kalangan masyarakat ataupun warga yang mengungsi saat ini, Rian.
Cetradiningrat.
Koresponden CNN Indonesia, tetap jaga keselamatan dan juga kesehatan.
Selamat bertugas kembali.